Komisi Pemberantasan Korupsi KPK terus mendalami kasus dugaan korupsi surat keterangan lunas.
Bantuan Likuiditas Bank Indonesia BLBI dengan memeriksa mantan Menteri Koordinator Ekonomi Rizal Ramli.
Rizal menjadi saksi bagi tersangka Samsul Nur Salim dan Icih Nur Salim.
Sekitar pukul 10 waktu Indonesia, Rizal Ramli tiba di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi Jakarta.
Pemeriksaan Rizal hari ini merupakan penjadwalan ulang dari pemanggilan Rabu pekan lalu.
Rizal Ramli yang juga ketua KKSK diduga banyak mengetahui proses keputusan pembuatan surat keterangan lunas atau SKL BLBI.
Bagi tersangka Samsul Nur Salim yang mengakibatkan kerugian negara Rp4,58 triliun.